Rifki pasti terancam di penjara.
Om akan menggantikan posisi Rifki.
Dengan cara berlutut.
Supaya kamu tidak membawa kasus ini ke polisi.
Apalagi sampai memenjarakan Rifki.
Pantas ale jago berkelit.
Pas kita tanya soal Rara.
Bukain dong, gue masuk.
Buat apa nona kasini?
Sudah tahu toh?
Masih saja nekat lewat sini tuh.
Nah, bener tuh.
Ini tuh wilayah anak IPS.
Ini tuh bukan habitat anak IPA.
Lo lewat gerbang depan sana.
Bukain aja gerbangnya.
kamu lagi selecting
Tidak usah buru-buru lah.
Ale ini kenapa peduli sekali sama Michelle?
Apa betul-betul Ale sudah jatuh cinta sama dia?
Om sengaja datang pagi-pagi ke sekolah.
Om mau bicara sama kamu.
Om bener-bener mohon sama kamu.
Kamu mau membujuk papa kamu.
Untuk tidak mengharuskan Rifki minta maaf di depan teman-teman kamu semua.
kau soal apa
Kalau itu, saya nggak bisa bantu.
Saya sudah coba bujuk papa saya berkali-kali.
Tapi nggak berhasil.
Bahkan Papa sudah menghubungi pengacara.
Papa kamu sudah melibatkan pengacara untuk semua ini.
Papa ke penjaga Rifki.
Kalau sampai Rifki nggak minta maaf sama saya secara terbuka.
Pas pulang sekolah nanti.
Nih, makasih ya.
Udah nebengin gue. Elah, lu.
Sama siapa aja sih, santai aja kali. Eh, by
Biasanya lo berangkat bareng sama dia.
Biasa, dia kan banyak urusan.
Gue mau balikin buku sosiologi itu ke perpus.
anda tadi saja atau saya akan teringat
Kamu mau memaafkan Rifki?
Rifki memang sudah bersalah sama kamu.
Dan berbuat tidak baik.
Sampai membuat kamu masuk rumah sakit.
Dan sebagai papanya Rifki.
Om menyesali kejadian itu.
Om merasa bersalah.
Karena luput dalam mengawasi Rifki.
Kamu mau mujuk papa kamu?
Untuk tidak membawa kasus ini ke polisi.
Apalagi sampai memenjarakan Rifki.
Asal Om mau bujuk Rifki.
Untuk minta maaf sama saya.
Pas pulang sekolah nanti.
Dan disaksikan sama semua anak IPA dan IPS.
Rifki pasti tetap nggak mau melakukan.
Apa yang diminta Aldino.
Karena sebelumnya Rifki sudah minta maaf.
Tapi kalau aku nggak melakukan sesuatu.
Rifki pasti terancam di penjara.
Om akan menggantikan posisi.
karena dia sudah meminta maaf
karena dia sudah menangkap riefki
Dengan cara berlutut.
Supaya kamu tidak membawa kasus ini ke polisi.
Apalagi sampai memenjarakan Rifki.

Ale kenapa diam?
Kurang jelas kah?
Beta pung pertanyaan itu.
tidak ada pertanyaan
tidak ada pertanyaan
Kalau Ale sudah benar-benar suka toh sama dia.
Lo bisa gak sih gak usah pikir kejauhan?
tidak ada pertanyaan
Gue sama Rifki tuh gak ada hubungan apa-apa.
Lagian ya kali gue suka sama dia.
Ya kan bukan anak IPS.
Ya?
Kok bisa sih punya pikiran kayak gitu?
Udah, halunya udah.
Anak IPS halus semua ya?
Eh nona, jangan terlalu menghina ya.
Terlalu lancang sekali nona punya mulut itu.
Rifki! Ki.
Gue. Sing.
tidak ada pertanyaan
tidak ada pertanyaan
tidak ada pertanyaan
tidak ada pertanyaan
tidak ada pertanyaan
namas dulu rifa namas dulu
kenapa sih lu kenapa
Salah.
tidak ada pertanyaan
Al.
Dino minta bokap lo buat bujuk lo untuk minta maaf secara terbuka di depan semua anak IPA IPS pulang sekolah nanti.
Dan
Kalau lo ngelakuin itu, bokapnya Aldino bakal laporin kasus ini ke polisi dan lo bakal dipenjara.
Dan sebagai gantinya bokap lo mau.
Mau apa? Hah? Bokap gue mau ngapain?
Bokap lo mau gantiin posisi lo dengan cara berlutut di depan Aldino buat minta maaf.
Lu gak salah denger kan? Hah?
Gue gak salah denger, Ki. Gue liat sendiri.
Aduh, ini masalah penting sekali.
Ayo sudah.
Kamu mau membujuk papa kamu untuk tidak membawa kasus ini ke polisi.
Apalagi sampai memenjarakan Rifki.
Om rela menggantikan Rifki.
Om akan berlutut depan kamu.
Untuk minta maaf.
Parah men.
Kita
aku di lima r
Salah ya lo. Anak IPS emang.
Apaan sih?
Ada urusan negara.
Eh,
Ada apaan sih?
Kok si Michelle ikutan lari?
Ada masalah gak sih?
Ih, kok pada lari-lari semua sih?
Emang Porseni udah mulai ya?
Jadi kamu ikutin aja deh.
Itu Rara ngapain ngejar Ardi, Edi sama Maman?
Penasaran deh gue.